Indonesian Drift Series merupakan ajang bagi para drifter untuk unjuk kebolehan serta skill drifting mereka.
Setelah sukses menggelar sesi pertama pada 27 Mei lalu, kali ini sesi Indonesian Drift digelar di 22 Juli.
Berlokasi di J99 Max Drift Circuit Tangerang, Banten, puluhan atlet adu kemampuan drift sejak pagi hingga sore hari.
Kompetisi ini terbuka untuk umum dan dapat diikuti oleh drifter dari semua kalangan usia.
Yang menarik perhatian kali ini adalah adanya kategori Women Drift Challenge atau WDC.
Jadi kategorinya kalau untuk drifting sendiri itu yang pertama ada dua, ada kelas pro dan kelas pro 2.
Tapi karena kita ada tambahan kelas Women Drift Challenge, di Women Drift Challenge itu ada dua kelas juga.
Ada pro amatir dan kelas amatir.
Nah, ini akan kebagi dua karena yang kelas amatir ini adalah pembalap-pembalap yang baru mulai di tahun ini.
Jadi kita masih memberikan.
Challenge, bukan yang kelas soal yang susah ataupun soal yang ekstrim, tapi lebih ke challenge.
Gimana dia untuk mengontrol mobil untuk mendapatkan poin.
Ketua MPR RI sekaligus Ketua Ikatan Motor Indonesia Bambang Soesatyo hadir dalam sesi kedua Indonesian Drift Series kali ini.
Selain menunjukkan dukungan sebagai ketua IMI, kehadiran Bambang juga sekaligus memberikan dukungan kepada putrinya yang mengikuti ajang perlombaan ini.
Juara itu bukanlah tujuan.
Tapi berlatih untuk melatih keterampilan itu yang harus kita lakukan.
Karena juara itu memerlukan jam terbang, juara itu memerlukan latihan.
Sehingga kalau hari ini beberapa anak-anak kita belum bisa atau belum sempat naik podium, masih ada kesempatan ke depan.
Antusiasme masyarakat menyambut Indonesian Drift Series sesi kedua ini juga luar biasa.

seribu tiket habis terjual secara online pada tanggal dua puluh empat maret dua ribu dua puluh satu

Setelah melakukan pertandingan, Ziko Harnadi memperoleh juara 1 dalam kategori pro.
Davin Augusta meraih juara 1 dalam kategori Pro 2.
Negin meraih juara 1 dalam kategori WDC Pro AM.
Serta Audi Dia meraih juara 1 dalam kategori WDC AM.
Tim Liputan CNN Indonesia, Tangerang, Banten.